Pulang. Anis nggak mau pulang. Anis tetap Dengar kata Mami, pulang. Maaf, Bu. Ada apa ya? Kok anaknya mau dibawa pulang? Ini kan belum jam pulang sekolah. Saya mau bawa Anis.
Pulang, saya mau segera pindahkan dia dari sekolah ini. Makin
Tambah pandai anak saya, makin.
Mutu sekolah ini.
Masih tertinggal di.
Dibanding sekolah-sekolah yang lain.
Tapi yang jelas saya akan
Mereka agar pandai mengaji. Pak Ustadz, saya sekolahkan
Di sini dengan alasan dekat dengan rumah saya. Kalau enggak, mana mungkin.
Begini. Pokoknya saya akan segera.
Dari sekolah ini. Ayo pulang. Dengar kata.
Dan sangat mudah mereka membuangnya. Hei, ngapain lo liat-liat gua? Nggak senang lo? Gue emang gak suka ngeliat kemaksiatan. Buset. Habisin aja, bos. Jarang.
Pinter anak ibu.
Dina, Dina minum air putih dulu ya.
Nanti bapak pulang baru kita beli susunya.
Sayang, ibu belum punya duit.
Nanti Bapak pulang, baru kita beli susu.
Sisa susunya masih ada kan, Yun?
Alhamdulillah masih, Bang.
Masih bisa 5 gelas lagi.
Semua ini kan cobaan.
Emang keterlaluan tuh orang yang nabrak abang.
Kita serahkan semuanya sama Allah.
Yang penting kita bersyukur abang tuh.
Masih dikasih keselamatan sama Allah.
Dan besok abang tinggal cari pinjaman uang buat kita makan.
Alhamdulillah. Sekarang kalian udah punya buku baru ya.
Nah, ini dibaca, dipelajarin.
Terus dijaga jangan sampai rusak.
Ingat dibaca ya, dipelajarin ya.
Kalau ada yang nggak ngerti tanya Pak Ustadz.
Iya, Pak.
Bapak mau nggak jagain lapak saya?
Jagain lapak bapak.
Betul, nanti saya kasih uang lelah.
Pak, Pak, punya saya juga, Pak.
Bapak jangan takut.
Saya kasih uang mukanya.
Dan setiap bulan, Pak, akan saya tambahin, Pak.
Baik, Pak, baik, baik.
Saya akan jaga lapak Bapak.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Lisa, coba lihat, ngapain tuh si Kamal malam-malam ada di pasar?
Iya, ya, ngapain sih tuh orang?
Lihat, Bu, pedagang-pedagang pada ngasih duit sama dia.
Oh, ternyata dia preman, Bu, yang ngaku-ngaku jadi guru madrasah.
Ih, munafik banget sih itu orang.
Berarti selama ini.
Berarti selama ini mulutnya dia doang yang sok alim, Bu.
Oh, untung, untung banget anak saya udah saya pindahin sekolah dari madrasah itu.
Masa gurunya preman?
Udah yuk ah, cepetan.
Kamu punya baju seragam berapa?
Cuma ada satu, Ustadz.
Aku harus bisa memberikan mereka baju seragam baru.
Kenapa harus jual TV segala sih, Bang?
Uangnya buat beli seragam anak-anak.
Kasian mereka, baju seragamnya udah banyak yang sobek.
Ya itu kan urusan orang tua mereka.
Kenapa harus kita yang pusing?
Ya kan kebanyakan orang tua mereka itu.
Keadaannya kurang mampu.
Ya, hitung-hitung kita meringankan beban mereka lah.
Ya kalau harus jual TV.
Nanti kalau kita ada rezeki lebih.
Kita beli lagi TV yang lebih besar dan lebih bagus.
Pak, saya mau jual TV, Bapak mau beli TV.
300 ribu lah, Pak.
Soalnya saya perlu sekali, Pak.
Saya lihat dulu ya.
Assalamualaikum, Bang Rudi.
Po Yuni, ada apa, Po?
Nah, di rumah lagi nggak ada TV-nya.
Oh iya, masuk aja ke dalam.
Ngapain kamu di sini? Nonton.
Sayang, nanti kalau Bapak ada uang, Bapak akan beliin kamu TV yang lebih bagus.
Masa anak bapak pacaran? Mesti nggak boleh dong.
Yuk gendong. Oh, pokoknya nanti Bapak beliin kamu TV yang besar.